Harus selidiki semuanya.
Kalau kecurigaan gue ini belum terjawab.
Aku meneruskan kebaikanmu yang ini ya, Kak.
Semoga kamu tenang di surganya.
Aku gak akan pernah lupa pesan Kak Sofia.
Untuk selalu berbagi dan berbuat baik.
Aku akan lanjutkan amanahmu, Kak.
Sambil membereskan semua yang pernah.
Terima kasih, Pak Ipan. Ya.
Sama-sama ya, Bu ya. Dah, Adek.
Tadi kenapa dihabisin?
Rena yang ngabisin semua ya.
Perutnya lembut nih.
Perutnya gendut nih.
Makan semua perutnya gendut nih.
Chef itu kalau masak itu.
Buat orang lain, bukan buat diri sendiri.
Apalah artinya menjadi seorang yang mapan.
Memiliki semua yang saya butuh.
Namun bertahun-tahun saya merasa kesepian.
Sejak Jesse dirawat.
Saya makin merasa kesepian di rumah ini.
Beruntung saya menemukan Andin dan Reina.
Bersama Andin dan Reina.
Rasanya saya seperti sudah menemukan.
Kehangatan baru di sebuah keluarga.
Keluarga yang sudah terenggut sejak Kak Sofia.
Tidak akan ada satu orang pun yang boleh menyakiti Andin dan Reina.
Oh, ya, kenapa?
Kata supir, pesanan Bapak sudah diambil.
Pak, ini pesanan Bapak.
Ini ya. Oke, baik.
Udah sesuai dengan keinginan saya.
Ya sudah, Pak.
Udah dicetak berarti ya? Iya.
saya permisi dulu ya pak
Bagus banget fotonya.
Makasih ya Ovan, udah undang aku ke sini main.
Om boleh nggak minta foto kamu sama Rena?
Minta foto aku sama Rena buat apa?
Om pengen aja masang foto kalian berdua di sini.
Di sebelahnya Kak Sofia.
Jadi lucu aja gitu ada foto kalian bertiga.
Boleh, boleh. Nanti aku kirimin lewat email.
Iya boleh. Makasih ya.
Kak Sofia, ini anak kamu dan cucu kamu, Kak.
Mereka aku sandingkan dengan kamu.
Kak Sofia pasti bahagia kalau lihat mereka.
Cantik seperti Kak Sofia.
kalau bikin ini
Bapak sama ibu orang tua dari Elsa?
Iya, kami orang tua Elsa.
Kalau begitu Bapak sama Ibu sudah ditunggu sama Dokter Lisa.
Di ruangan kantornya.
Terima kasih ya.
Sepertinya ada yang penting sekali, dok.
Sampai dokter memanggil kami berdua ke sini.
Saya mau bicara masalah Elsa.
Elsa berkelakuan baik kan, Dok?
Gak ada masalah kan?
Dampak dari kejadian kemarin, saat Elsa dituduh mau menusuk pengunjung pasien lain.
Ternyata para keluarga pasien menganggap Elsa ini berbahaya.
Apalagi mereka tahu latar belakang Elsa adalah narapidana pembunuhan.
Baik aja kan? Perilaku dia semua baik kan, Dok? Dan soal penyerangan itu sudah terbukti itu cuma salah paham kan? Iya Bu, saya tahu itu. Dan Elsa nggak mungkin berbuat seperti itu. Ada
Saksinya juga kok. Cuma saya tidak bisa memaksa mereka untuk menerima dan mengerti keadaan Elsa.
Bahkan mereka mengajukan agar Elsa dikembalikan ke sel tahanan.
Karena mereka takut anak mereka jadi korbannya Elsa.
Dok, kalau itu saya rasa nggak mungkin, dok.
Karena menurut saya Elsa butuh treatment yang dia butuhkan.
Kalau dia nggak mendapatkan itu, kapan Elsa mau sembuh?
Jadi saya rasa itu bukan jalan keluar yang baik buat Elsa.
Saya mohon ya dok ya, tolong jangan kembalikan Elsa lagi ke penjara.
Di sini psikisnya Elsa itu udah mulai membaik.
Saya yakin Elsa bisa sembuh.
Apalagi sekarang kehamilan dia sudah semakin membesar, dok.
Gak mungkin kalau Elsa balik lagi ke sana.
Jadi tolong, tolong biarkan Elsa di sini.
Makanya saya ingin bertemu dengan Bapak dan Ibu.
Karena nggak cuma satu dua keluarga pasien yang meminta agar Elsa dipindahkan.
Mereka semua mengajukan keberatan untuk melanjutkan pengobatan jika Elsa masih dirawat di sini.
Kenapa jadi begini ya?
Sebenarnya masalah ini sudah merebak dari beberapa hari yang lalu, Pak, Bu.
Tapi dok, kan kenyataannya Elsa tidak membahayakan pasien yang lain.
Elsa nggak mungkin melakukan sesuatu yang nekat seperti itu dong.
Iya, Bu, saya terpaksa mempertimbangkan suara dari keluarga pasien.
Apalagi setelah kejadian Elsa dituduh menyerang, Elsa juga sempat membuat kehebohan.
Memangnya ada apa, Dok?
Katanya dia menemukan foto Roy.
Di dalam kamarnya.
Tapi setelah saya cek, foto itu tidak ada.

Link Dr. James Hayadi ini karena menurut Catherine.
Dr. James ini kenalannya Michelle, kakak iparnya Catherine.
Menurut Dr. James akan diusahakan untuk masuk daftar prioritas.
Ya mudah-mudahan aja.
Alhamdulillah, Noh. Untung Catherine bantu kamu terus ya.
Dan akhirnya kamu dapat referensi dari iparnya.
Iya no, mama juga lihat kalau Catherine itu bener-bener perhatian sama kamu.
Dia tuh peduli sama keadaan kamu sekarang.
Kamu tuh beruntung sayang punya asisten kayak dia.
Bisa dibilang begitu, Ma.
Karena kan selama ini Catherine selalu samping aku, selalu bantuin.
Bahkan dia yang selalu nyemangatin aku.
Padahal aku lagi down aja dia tetap semangatin.
Dan dia ngasih keyakinan kalau aku pasti bisa sembuh, aku pasti bisa ngeliat lagi.
Ya, syukurlah Mam dapat asisten sebaik Catherine.
Mama lihat juga Catherine tuh orangnya baik, ramah, cantik lagi ya, Pak.
Dahlia Kamper Toilet Bowl, usir serangga, hilangkan bau.
biar tidurnya enak
Biar tidur.
Rena.
Ditarik dulu.
Sekarang kan jadi lebih nyaman kalau tidur pakai ini.
Jadi aku nggak berat banget, Mas, perutnya.
Terus bonusnya bisa sambil ngeliatin kamu kalau tidur miring.
Gak usah.
Udah istirahat. Ya. Ayo.
Misalkan Vera udah resign. Vera resign?
Gitu aja sih, Mas.
Apa dia ngelakuin itu karena mau menghindar dari aku?
Terakhir ketemu dia kan aku memang ngejar dia dan aku pengen nanya sesuatu kan tentang Dennis.
Tapi dia malah kabur.
Masa sampai segitunya sih?
Sampai dia ngorbanin pekerjaannya loh.
Ya kalau dia ngelakuin itu berarti benar ada yang disembunyiin, Din.
Ya makanya sampai sekarang Dennis juga belum ketemu kan.
Tapi kalau gini terus gimana kita bisa dapat petunjuk ya?
Saya juga sering bilang sama mama.
Saya pasti akan selesaikan masalahnya.
Saya pasti akan temukan pelakunya.
Saya habis telepon keluarga saya, Pak.
Gue ngerasa bodoh banget.
Gimana bisa peneror itu tahu kalau mama panggil petugas vakum?
Aku menyelidikin pengawal Om Irfan yang ditempatkan di sini.
Tapi gue gak enak mau kasih tahu Andin dulu.
Gue gak mau Andin malah tersinggung, apalagi Om Irfan adalah satu-satunya keluarga Andin dari pihak mama kandungnya.
Barusan ingat ada.
Beberapa kerjaan yang belum saya selesaikan.
Saya selesaiin dulu sebentar ya.
Kamu langsung istirahat aja.
Nanti ketiduran lagi di sana.
Terus aku tidur di sini.
Saya janji gak lama.
Saya janji gak ketiduran di sana.
Kamu bangun tidur, saya udah di sini.
Udah istirahat duluan.
Keluar aja ya.
Kan soalnya ada mama papanya Elsa.
Kalau Neneng lihat mama papanya Elsa itu.
Neneng inget sama ibunya Neneng.
Neneng mau telepon dia aja ah.
Lagi di Amsterdam.
Seneng banget.
Ke sini jengukin aku.
Soalnya aku tadi takut banget.
Aku ngeliat foto Roy ada di sini.
Kayaknya ada yang sengaja deh naruh di sini mah.
Karena nggak mungkin kan.
Masa tiba-tiba ada foto Roy di sini?
Mama mikir aku halusinasi ya?
Mama gak mikir kamu kayak gitu.
Mama percaya sekali sama anak mama.
Papa juga kan, Pa?
Aku gak halusinasi, Ma.
Nih, tadi nih fotonya ada di dalam sini nih.
Tapi pas aku kasih tahu ke dokter Lisa.
Terus aku lihat lagi.
Ternyata udah gak ada, fotonya udah hilang.
Tapi emang beneran ada tadinya, Ma.
Ya udah sayang.
Kami sudah sweeping di seluruh kamar Elsa.
Kami tidak menemukan apa-apa.
Tidak ada foto Roy.
Sepertinya Elsa sedang berhalusinasi.
Entah apa pemicunya.
Kami masih memeriksanya.
Hei, tenang ya.
Mikirin anak yang ada di dalam kandungan kamu ya.
Kan sebentar lagi kamu akan melahirkan.
Ini.

Nasi kan?
Ini beneran, Pa.
Papa gak percaya kan sama aku kan?
Kalau papa mama aja gak percaya sama aku.
Aku ngeliat fotonya Roy ada di sini.
Mama percaya sekali sama Elsa.
Papa juga kan, Pa?
Percaya kan?
Kamu tahu nggak, Mama tuh ke sini sama Papa karena kangen sekali sama Elsa.
Papa kangen sekali sama kamu.
Kamu tenang, kamu gak usah takut.
Papa mama di sini sekarang ya.
Putri kecil papa.
Neneng kok belum tidur?
Tadi tuh Neneng habis telpon ibu Neneng.
Neneng kira ibu lagi di Amsterdam.
Nggak taunya dia di Chicago.
Cepet banget ibunya Neneng pindah-pindah negara.
Kayaknya dia punya pintu ke mana aja deh.
Makanya terus Neneng habis telpon ke sini.
Ini.
Kenapa nggak balik ke kamarnya Neneng?
Nenek tidur di sini aja ya sama Jessica.
Jessy tadi denger gak sih Elsa teriak-teriak ketakutan?
Kok Jessy nggak keluar?
Aku, Elsa itu berbahaya.
Jess nggak boleh terlalu dekat sama Elsa.
Tapi Jess, kan Jessy tahu Elsa itu gak jahat.
Nih, kita itu kan sahabat.
Iya, udah pokoknya.
We have to support each other.
Kita tuh harus saling mendukung satu sama lain.
Tidak boleh tercerai berai.
Tidak boleh terpecah belah.
Karena kalau kata toko perabot.
Pecah berarti membeli.
Pokoknya Jessy gak boleh jauhin Elsa ya.
Nggak nanti Mama bikinin makanan kesukaan kamu?
Gimana keadaan kamu, sudah tenang?
Mau saya datang ke sini.
Udah telepon ibu kamu?
Ibu Neneng baik-baik aja kok.
Tapi Neneng sebel deh.
Sama papanya Jesse.
Ih, aneh banget.
Masa papanya Jessy ngelarang Elsa buat main sama Jessy?
Katanya Elsa tuh berbahaya.
Padahal kan kita sahabatan ya kan ya, Sa.
Awas aja kalau misalkan besok tuh.
Papanya Jessy datang ke sini lagi.
Terus ngelarang Elsa buat main sama Jesse.
Neneng gak bisa tinggal diam.
Gimana kita mau konser?
Kalau kita aja nggak boleh main bareng.
Jadi orang tua Jesse termasuk orang yang protes.
Sama keberadaan Elsa di sini.
Kalau begini terus.
Sekalipun bisa bertahan di sini.
Elsa bakal gak punya teman.
Apakah memungkinkan saya bicara sama orang tuanya Jesse?
Saya mau meyakinkan dan.
Kalau Elsa nggak akan mungkin menyakiti Jesse.
Nanti bicara di ruangan saya aja ya.
Karena sudah malam.
Biar Elsanya istirahat dulu.
Papa pulang dulu ya.
Mama balik dulu ya.
Nanti mama sama papa ke sini lagi ya.
Baik-baik ya. Ya. Udah sayang? Iya, Ma. Makasih ya.
Ini dijaga.
Selidiki semuanya. Gue nggak bisa.
Tenang kalau.
Kecurigaan gue ini belum.
Biar dia bisa main-main di sini.
Insya Allah besok saya ajak Rena.
Jujur dok, saya.
Saya tadi agak kaget.
Tadi Neneng bilang.
Orang yang melapor ke dokter.
Padahal setahu saya.
Elsa sama Jesse tuh nggak pernah.
Gak mungkin sampai.
Berkelahi atau saling menyakiti itu nggak mungkin.
Boleh nggak, dok? Saya.
Saya mau tahu.
Siapa ayahnya Jesse.
Iya dok, boleh ya?
Boleh kita bicara langsung sama ayahnya Jesse, dok?
Maaf ya Pak, Bu.
Itu rahasia kami.
Kami tidak bisa memberikan data pasien.
Tolong harap maklum ya Pak, Bu.
Kalau sampai Dokter James.
Bener-bener masukin aku ke list prioritas.
Aku benar benar harus berterima kasih sama Catherine.
Aku harus balas dengan apa ya?
Bingung juga mau ngasih hadiah apa ya.
Lihat besok aja deh.
Mungkin sebagai awalan.
Dari hadiah kecil-kecil dulu sampai.
Aku dapat ide buat.
Ngasih hadiah apa yang cocok buat Catherine.
Mama gak tega kalau sampai Elsa balik lagi ke penjara.
Aku gak tega.
Jangan sampai itu terjadi.
Kehamilan Elsa itu kan tambah besar.
Dan dalam berapa bulan dia akan melahirkan loh, Pa.
Aku juga gak mau, Ma.
Aku akan berusaha sekuat tenaga supaya Elsa tetap mendapatkan perawatan untuk mentalnya, Ma.
Supaya Elsa bisa pulih seperti semula.
Aku tuh sedih ngeliat Elsa begini, Ma.
Dan aku yakin.
Elsa nggak mungkin menyakiti pasien lain.
Iyalah, Pa. Elsa itu gak berbahaya.
Gak seperti beredar rumor di luar sana.
Semuanya itu gak ada yang benar, Pa.
Kamu tenang ya.
Kita hadapi ini semua sama-sama.